Meski telah menjalin pertemuan dengan Agus Harimurti Yudhoyono,
Puan Maharani menegaskan.
Koalisi Partai Demokrat dan PDIP masih dalam tahap penjajakan.
Sementara Hary Tanoesoedibjo enggan mengaitkan pertemuan Ketua Harian DPP Partai Perindo.
Tuan Guru Bajang dengan baca pres PDIP.
Dengan rencana partainya mengusung nama pendamping Ganjar Pranowo dalam Pilpres mendatang.
Pertemuan Ketua DPP PDIP Puan Maharani.
Dan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Memunculkan spekulasi soal koalisi.
Namun Puan menegaskan rencana tersebut masih dalam tahap penjajakan.
Menurut Puan, pertemuannya dengan AHY di kawasan Senayan, Jakarta akhir pekan lalu.
Berjalan adem dan mesra.
Belum ada pembahasan mengenai Pilpres 2024.
Namun menjadi tahap awal untuk menentukan.
Langkah selanjutnya terkait kerjasama dalam rangka Pilpres.
kita tidak membutuhkan uang capas
Ketua Umum Partai Perindo Haritanu Sudibyo.
Menilai pertemuan Ketua Harian DPP Partai Perindo.
Tuan Guru Bajang dengan bakal calon Presiden PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Di Nusa Tenggara Barat hari Minggu kemarin merupakan hal yang wajar.
Meski keduanya terlihat cukup mesra,
Namun Haritanu menyebut kehadiran Tuan Guru Bajang mendampingi Ganjar.
Untuk mempermudah sosialisasi Ganjar sebagai calon presiden 2024.
Di hadapan masyarakat Nusa Tenggara Barat.
Haritanu pun enggan mengaitkan pertemuan tersebut.
Dengan rencana dijodohkannya Tuan Guru Bajang sebagai cawapres Ganjar.
Saya rasa konsolidasi nasional kalau bisa terjadi ya sangat bagus.
Karena prinsip kita itu kan NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Jadi kalau partai politik yang tadinya berseberangan.
Atau mungkin tidak satu visi kemudian bisa bersatu.
Dalam perspektif konteks NKRI.
Empat pilar ya, Pancasila, UUD 45, NKRI.
Dan juga Bhinneka Tunggal Ika, kebinekaan, itu kita harus dukung.
Haritanu juga menekankan saat ini penting Ganjar diperkenalkan.
Secara komprehensif ke seluruh masyarakat Indonesia.
agar dapat menjaga kemampuan dan kemampuan

Tim Liputan CNN Indonesia.